Saudara, untuk mendukung kelancaran arus mudik pada tahun ini, PT PLN Persero menyiagakan stasiun pengisian kendaraan listrik umum yang tersebar di sejumlah titik jalur arteri maupun tol Trans Jawa.
Pada momentum Lebaran tahun ini, PT PLN Persero menyiagakan stasiun pengisian kendaraan listrik umum yang tersebar di sejumlah titik di jalur arteri dan tol Trans Jawa.